Stasiun Pengisian Bahan Bakar Umum atau SPBU di tengah kota Surabaya.
Di Pelabuhan Tanjung Perak dan kawasan permukiman nelayan pada Rabu pagi terpantau normal.
Tidak ada antrean mengular warga yang mengisi BBM.
Meski begitu, sejumlah warga mengaku sudah mengetahui adanya rencana kenaikan BBM.
Kenaikan BBM itu ya pastinya sih saya masih belum dengar.
Cuman kalau memang harganya memang naik ya gimana lagi ya, terpaksa ya saya juga harus beli.
Hanya juga supaya bisa jalan online.
Sudah dengar, cuman kalau naik itu wajar ya, tapi jangan terlalu naik terlalu banyak gitu loh.
Kan kasihan juga mereka-mereka yang usahanya dapat usaha kecil.
Mereka kan juga harus membiayai kuli-kuli apa karyawan-karyawan gitu loh, Mbak.
Jadi jangan terlalu banyak lah.
Ya udah sih, dari sosial media.
Oh, terus menurut Mas gimana?
Ya kalau bisa nggak naik.
Susah juga, Mbak. Soalnya per hari ya biasanya 2 liter.
Oh, mana aja trayeknya?
Pertamina Patra Niaga Jatim Balinus selaku penyalur BBM dan juga operator di Jawa Timur, Bali, dan juga Nusa Tenggara.
Menyatakan belum menerima surat tersebut.

Tentunya kami sebagai pelaksana atau operator di lapangan.
PT Pertamina Patra Niaga khususnya di wilayah Jatim Balinus.
Akan mengikuti segala kebijakan yang sudah ditentukan oleh pemerintah dan juga PT Pertamina Persero.
sesuai dengan peraturan presiden nomor satu ratus sembilan puluh satu tahun dua ribu empat belas dalam mendistribusikan bbm
pertama pelaksanaan pertamina patra niaga jatim balinus
Dalam mendistribusikan BBM. PT.
Pertamina Patra Niaga.

Memastikan stok BBM aman.
Hingga akhir Agustus ini di Jawa Timur,
Harga bahan bakar minyak masih Rp7.650 per liter untuk jenis Pertalite.
Sementara untuk Pertamax Rp12.500 per liter.
Pertamax Turbo 17.900 per liter.
Dan Rp18.900 per liter untuk Pertamina Dex.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.